Sebanyak 408 atlet Indonesia peraih medali di ajang Pesta Olahraga Asia Tenggara SEA Games ke-31 di Vietnam.
Menerima penghargaan dari Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta, Senin pagi.
Para atlet menerima uang penghargaan senilai Rp130,5 miliar.
Di mana bonus tersebut diraih oleh kategori peraih medali emas tunggal sebesar 500 juta rupiah.
Disusul bonus senilai 400 juta rupiah untuk kategori peraih medali emas ganda.
Dan 350 juta rupiah untuk peraih medali emas beregu.
Tim Indonesia menghuni peringkat ketiga klasemen akhir perolehan medali SEA Games 2022.
Dengan total 241 medali, yakni 69 emas, 91 perak, dan 81 perunggu.
Dalam sambutannya, Presiden Joko Widodo mengaku bangga.
Sebab para atlet mampu membawa Indonesia naik peringkat ketiga.
Walau jumlah atlet yang dikirim 499 orang, lebih sedikit dibanding ajang SEA Games sebelumnya.
Yang mencapai 800 lebih atlet.
Membangun ekosistem yang baik itulah yang akan memberikan hasil.
Kerjanya juga fokus, kirim nggak usah banyak-banyak, sampai 840 pada tahun sebelumnya.
Tapi hasilnya meningkat.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali menjelaskan.
Di ajang SEA Games kali ini, pemerintah lebih berfokus pada kualitas para atlet dibandingkan jumlah atlet yang dikirim.
Menpora menyebut walau jumlah yang berangkat di SEA Games ke-31 berkurang 41%.
Namun perolehan medali meningkat 21% dibandingkan SEA Games ke-30. Di SEA Games ke-31 di Vietnam ini, kita telah
Satu ini kita robah, kita berorientasi kepada kualitas.
Menyumbangkan medali yang dikirim.
Serta yang dipersiapkan untuk bisa mengikuti jenjang multi event.
Yang tingkatannya lebih tinggi dan kompetitif, yaitu.
Atlet peraih medali mengapresiasi dukungan pemerintah selama ajang SEA Games.
Dan mengaku akan mempersiapkan diri untuk menghadapi ajang pesta olahraga lainnya.
Berterima kasih lah sama Bapak Joko Widodo dan sama negara, pemerintahan yang udah support olahraga, dan pastinya kita bangga sih.
Sebagai orang Indonesia bisa bawa medali ke rumah. Pastinya sih, soalnya kita akan lebih giat lagi.

Kita juga targetnya lebih dari yang kemarin kan buat di SEA Games dan Asian Games. Yang terdekat Asian Games. Ya, terima kasih sih buat Presiden dan daya dari pemerintah lah.
Udah memperhatikan kesejahteraan atletnya juga.
Dan apresiasi ini ya sangat bersyukur banget lah.
Selain uang senilai 130 miliar 500 juta rupiah kepada para atlet.
Presiden juga memberikan uang sebesar Rp32 miliar.
Pada para pelatih.
Dan asisten pelatih. Tim ekspor menerima senilai perwakilan. Tika Beremau, Devi Fitriani, Jakarta.